Begitu amat sih ngomong sama suami kamu sendiri.
Kuat. Coba gimana ntar.
Kalau kamu sakit, siapa juga yang ngurus kamu?
Suami kamu juga kan? Eh, Mansur, gak usah ikut campur urusan saya sama suami saya ya. Jadi tetangga gak usah usil. Udah dah, susah ngomong ente emang. Bu, bayinya itu cowok apa cewek sih, Bu? Katanya Om Basir sih cowok. Udah dah, udah.
Tuh ketimbang teh aja masih dihirup-hirup sih. Jangan-jangan perempuan yang kita sangka Kunti semalam itu? Udah nggak usah ngomongin Kunti lagi. Berangkat sekolah lagi, nanti terlambat. Assalamualaikum. Bentar ya. Iya. Bu RW, itu mah perempuan dari semalam tidur di
Situ. Kalau saya nggak kegadungan tempat, apa orang gila apa bukan saya kagak tahu.
Masa sih? Masa orang gila bajunya rapi kayak gitu?
Lah mendingan Bu RW aja cek.
Loh, kok jadi kamu nyuruh saya? Saya kan Bu RW.
Kamu hansipnya, kamu dong.
Kalau kata ini mah perempuan bukan muhrim saya.
Kalau ada warga yang lihat bisa timbul fitnah.
Yaudah biar saya yang ngecek ya.
Bangun, Mbak, udah siang.
Bu, Rangga, Bu.
Apa masih hidup apa menian? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ini Wati istrinya Darul.
Wati.
Jangan-jangan Wati ini kualat sama suaminya yang dulu disia-siain.
Bisa jadi begitu.
Tetangga.
Aja nggak akur. Iya bener tuh.
Dagingnya seekor ya, Bang? Mau masak soto.
Saya daging ya, Bang, mau bikin rendang nih.
Iya dong Bu RW, suami saya kan gajinya mapan, lumayan.
Ya kalau ada uang lebih mah nggak apa-apa lah Bu RW makan enak.
Iya dong, masa harus makan sayur bayam sama ikan asin terus?
Eh, Bu, emangnya kenapa sih kalau makan sayur bayam sama ikan asin setiap hari?
Baru punya duit sedikit aja udah belagu. Sombongnya minta ampun.
Pakai beli ayam sama daging segala lagi.
Eh, kalau saya mau ya, saya bisa makan lebih enak tau gak dari kalian.
eee kalau saya mau ya saya bisa makan lebih enak tau nggak dari kalian
Lagi. Eh, kalau saya mau ya, saya bisa makan lebih enak tau gak dari kalian.

bu mungkin latif mengira ibu ibu ini nyindir dia
Mungkin.
jangan lupa bu
lagi jaga hati ya
Saya.
Soalnya dia belanjanya cuma sayur bayam sama ikan asin doang, Bu.
Oh begitu. Pantes aja ya.
Eh, Bu, tahu nggak? Kemarin suami saya beliin baju di mall.
Harganya berapa? Tahu nggak?
700 ribu satu.
Kalau saya, Jeng, investasinya emas aja.
Kalau emas itu bisa buat investasinya kaya sama beli tanah.
Makin tahun tuh makin naik harganya.
Kemarin kan sudah gajian, langsung saya beliin emasnya.
Baru 53 gram.
Bayangin tuh duitnya berapa.
Sombong banget sih jadi orang.
Lihat aja ntar, saya bisa beli semuanya.
Mau ke rumah sakit.
Menebus obat.
Pagi-pagi bukannya kerja ya, cari duit.
Malah ke rumah sakit nebus obat.
Ngabisin duit aja tau gak sih?
Namanya penyakit TBC itu harus rutin minum obat.
Karena kalau telat sekali aja, bakal ngulang dari awal.
Punya penyakit kok gak keren amat.
Mas tahu gak sih, aku ini ngeri-ngeri merinding.
Takut ketularan penyakit kamu.
Wati, kok kamu begitu amat sih ngomong sama suami kamu sendiri?
Gak baik, Wat.
Coba gimana ntar kalau kamu sakit, siapa juga yang ngurus kamu?
Suami kamu juga kan?
Mansur, gak usah ikut campur urusan saya sama suami saya ya. Jadi tetangga gak usah usil.

suami udah jangan marah
Saya bukannya marah.
Tapi saya kasihan ngeliat kamu setiap hari diomelin terus sama istri kamu.
Selama ini saya memang selalu bersabar.
Semenjak saya di PHK dan nganggur.
Wati terus-terusan menghina saya.
Sepertinya dia memang gak pernah menerima kenyataan.
Memang selama ini saya sepertinya nggak ada harga dirinya di depan Wati.
Selalu jadi hinaan dan celaan.
Ya udah, coba ntar saya cari kerjaan buat kamu ya.
Bener, Sur. Tolong ya.
Waduh, itu ada mobil masuk.
Perasaan mobil warga udah masuk semua.
Kalau dilihat dari plat mobilnya mah roman-romannya ini.
Gue nggak kenal. Patut dicurigai.
Ya elah pakai gue.
Mati. Sama siapa?
Sini Hansip. Hansip.
Banget dah.
Neng Wati, yang namanya hansip mah.
Wajib kepo supaya bisa tahu situasi dan kondisi.
Keamanan.
Wilayah yang dijaganya, apakah itu aman apa kagak?
Lebay amat sih jadi hansip.
Ini siapa ya, Pak?
Emangnya kenapa sih?
Ya udah, gak usah kepo.
Galak amat.
Tahu gue Neng Wati udah ada lakiannya.
Ini siapa ini?
Walaupun sakit begini.
Aku masih usaha cari kerjaan.
Mansur juga datang ke sini mau kasih aku kerjaan di cucian mobil mulai besok.
Kerja di tempat cucian mobil.
Paling hasilnya berapa sih?
Cukup gak buat beliin aku baju mahal kayak gini?
Buat beli gelang emas kayak gini.
Ya cukuplah kalau buat makan sehari-hari.
Makan pakai ikan asin.
Aku mah udah gak level.
Aku itu sekarang biasa makan di restoran mahal sama bos-bos aku di kantor.
Emangnya kamu bisa kasih aku makan yang layak?